Bismillahirrahmanirrahim.

Ayo pergi. Ampun, Raden.
Lari, lari. Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, kalian kenapa sih? Kenapa ini?
Aku. Lagian sih kamu berhenti mendadak.
Kian Santang ke mana?
Masa dia pipis terus?
Oh iya, betul juga tuh.

Namaku Maung Bodas.
Bahkan saya dan Baginda Prabu Siliwangi.
Sudah menggabungkan diri.
Mensejajarkan antara kerajaan Pasundan.
Dengan kerajaan Maung Bodas.
Dan kerajaan baru itu.
Diberi nama Pajajaran.
Cukup Allah yang menjagaku. Sama
Maung kan gak sembarangan maung.
Saya telah melakukan kesalahan.
Assalamualaikum.
mereka akan ketakutan
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Shh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku
Aku
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku
Waduh.
Aku
Siap.
Pan kerjaannya masih banyak, lagian juga waktunya masih lama kan, Den.
Sholat itu tidak boleh ditunda-tunda.
Memangnya kalau dipanggil Lamanda Prabu suka nunda-nunda?
Bener sih, Den. Saya mah tidak berani nunda-nunda. Nanti saya bisa dihukum.
Tuh kan, sama Amanda takut. Sama yang ciptakan Amanda tidak takut.
Atuh Den, atuh saya mah lebih takut sama atuh Gusti Allah atuh Den.
Masa sama manusia?
Pan manusia mah tepat salah dan dosa ya, Din ya.
Kalau begitu, Den, hampura, saya permisi dulu. Saya mau sholat sekarang.
Mending kita main lompat-lompatan aja yuk.
Siap. 1, 2, 3.
Kan, keren. Sekarang kamu berani gak loncat dari situ?
Iya, nggak tahu.
aduh gua dateng
Jangan, jangan celakai aku, Den.
Aku mohon, jangan, Den.
Apa ikan-ikan di sungai ini masih kurang sampai kamu mau memangsa manusia?
Aku tidak bermaksud memangsa.
Aku hanya menjalankan perintah Nini Durga.
Apa? Nenek jahat itu lagi? Dasar manusia sesat.
Buat apa?
terus buat apa
Katanya untuk persembahan.
Supaya.
aku mau mencari anak anak
What is it?
Apa kamu masih mau mengganggu teman-temanku?
Iya, aku berjanji.
Aku tidak akan mengganggu mereka lagi.
Kamu hebat, Kian Santang. Iya, kamu hebat. Kamu hebat. Iya, Kian Santang. Kian Santang, kamu hebat.
Iya, kamu hebat.
ken tante kamu hebat
Lagi.
Lagi usahaku digagalkan oleh bocah tengik itu sebagai ilmu.
Sampai kapan pun akan terus memburumu dan menangkapmu.
Tak akan kubiarkan kamu mengganggu sepak terjangku.
Ada apa Kian Santang?
Tidak apa-apa, tidak apa-apa.
Aku Kian Santang. Aku minta
Kalian hentikan perbuatan itu.
Karena itu menyiksa binatang.